Ya, Rizieq Shihab berencana mengajukan pra-peradilan atas penetapan dirinya sebagai tersangka kasus penodaan Pancasila.
Setelah pihaknya mendapatkan surat penetapan tersangka dari Polda Jawa Barat.
Pernyataan tersebut disampaikan kuasa hukum FPI Sugito Atmo Pawiro.
Sugito mengaku tak heran Rizik Sihab ditetapkan menjadi tersangka karena kliennya dianggap menjadi target.
Setelah berhasil menggerakkan massa memperkarakan Gubernur nonaktif Basuki Tjahaja Purnama ke pengadilan.
Untuk melakukan upaya hukum tandingan, pihaknya akan segera melakukan pra-peradilan terkait kasus tersebut. Sesuai dengan dasar negara kan yang Pancasila yang sekarang kita dipakai di dalam Undang-Undang Dasar 45 yang 18 Agustus. Jadi kalau misalnya masih usulan diperdebatkan, didiskusikan, bukan penistaan atau bukan penodaan terhadap Pancasila, bukan penghinaan terhadap Pancasila. Jadi dengan penetapan tersangka ini, kami akan mengajukan pra-peradilan dengan berbagai macam argumentasi.